Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku tidak akan terburu-buru bergabung dengan partai politik setelah menuntaskan tugasnya di Jakarta pada Oktober nanti.
Ia memilih untuk berfokus menuntaskan tugasnya dalam sisa masa jabatan gubernur.
Hal ini disampaikan Anies usai melakukan kerjasama penataan kawasan Kemayoran antara Pemprov DKI Jakarta dan juga Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Saat ditanya setelah menjabat gubernur akan mencari partai pendukung, Anies mengaku ingin istirahat sejenak dan memantau situasi.
Sebentar lagi akan grand launching Jakarta International Stadium, Taman Ismail Marzuki, pusat kebudayaan yang kita bangun sama-sama. Jadi saya masih konsentrasi di situ. Nanti kalau itu sudah selesai, baru kita tahap berikutnya. Berarti November ya Pak ya? November ya Pak? Apanya? Kan Oktober selesai, November Pak mulai menentukan partai atau gimana gitu Pak? Ya nanti.